Supirnya anti macet, aman, cepat, langsung sampai tujuan.
Ya ampun, kotor kali lah bismu ini.
Semananya penumpang bisa nyaman kayak gini kalau fasilitasnya pun tak dijaga.
Oh, cemana pulanya ini?
Ki sopire nang ndi to? Ora mlaku-mlaku.
Di ekonomi arep maju ngene nak bisa mandek.
Supirnya mana sih? Lama banget. Aku kan ada ujian.
Aduh, nanti kalau aku telat, aku nggak lulus, terus aku jadi pengangguran.
Aduh, amit-amit, jangan sampai deh.
Duh, kaka, rasa berapa deng saya yang sakit gigi ini?
Belum lagi nanti sampai rumah sakit lagi, saya antri lagi.
Kalau supir terada, saya turun naik bis lain ini.
Saya mau supir yang anti macet, aman, langsung sampai tujuan.
Matak milih bis teh tong salah.
Pilih bus anu supirna teh disiplin.
Waktu supados urang teu katelantarkeun.
Benernya bapak-bapak, ibu-ibu?
Tentukan pilihanmu di Pilkada serentak 2018.
Satu suara, satu harapan.